Dari tadi kamu tampaknya lemes banget. Nggak apa-apa kok, Bah. Najwa nggak apa-apa kok. Apa ada
Hal lain yang mengganggu pikiran kamu? Udah cukup, Bang Alif. Bang Alif udah gak usah.
Banyak alasan. Kalau kita berjodoh, pasti kita akan ditemukan lagi sama Allah.
Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah.
Wa qina adzabannar. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin.
Saya janji akan sering-sering ke sini.
Dan saya akan selalu mendoakan Mas.
Ustazah udah tenang kan? Saya khawatir banget sama Ustazah. Najwa, tadi saya cuma shock.
Tidak menyangka kalau Mas.
Akan secepat ini meninggalkan saya.
Padahal kemarin kami masih jalan berdua setelah menghadiri pengajian.
Tapi sekarang Mas Brata sudah tidak ada.
Bersedih boleh, menangis juga boleh, tetapi porsinya harus diatur, jangan sampai berlebihan. Kalau berlebihan.

Jenazah di alam kubur.
Kullu nafsin za'iqatul maut. Setiap yang bernyawa pasti mengalami kematian. Kami turut berduka cita atas meninggalnya suami ibu. Tapi ini hanyalah sebuah cobaan. Setiap cobaan pasti ada jalan keluar.

Ibu mohon bersabar dan tabah ya, Bu.
Iya, Pak Kiai. Najwa, terima kasih banyak.
Insya Allah saya akan tabah menghadapi cobaan ini.
Sama-sama, Ustazah.
Itu target gue berikutnya.
Malam ini akan gue gali tuh kuburan dan mayatnya gue jual.
Baju, sepatu, tas, wih, semua diborong.
Mama Bang Karso punya kerjaan baru.
Kalau ada mayat baru dikuburin, gue gali terus gue jual ke kenalan gue penadah mayat.
Iya, dia jual deh ke rumah sakit, mana kayak urusan dia. Yang penting kan dapat duit banyak.
Tinggal liatin kuburan aja terus.
Siapa tahu ada mayat baru.
Ya udah deh, gue udah dicariin ya sama Bang Karso ya.
Dulu dia bisnis nipu orang SMS mama di kantor polisi.
Sekarang gali kuburan.
Abang, lihat nih, aku baru belanja.
Ada yang baru mati nggak?
Tapi agak jauh.
Cepet kaya.
Aku mau istirahat dulu ya, biar nanti malam kita siap.
Bawa ya nih belanjaannya ya.
Karena Bang Alif yang Najwa kenal itu gak akan pernah.
Gak.
gak akan pernah mau jalan berdua sama perempuan itu

na'ju udah tau dari dulu bang alis
Udah tahu.
Kalau perempuan itu namanya Alexandra.
Aja udah punya firasat.
Kalau perempuan itu yang akan.
Merasakan.
Bila hamba memang masih berjodoh dengan Najwa.
Mohon agar Engkau dekatkan hati kami. Hilangkanlah prasangka di hati Najwa. Cerahkanlah hatinya dari rasa cemburu yang berlebihan. Karena sesungguhnya hamba mencintai Najwa dan berharap kelak bisa menjadi imam baginya.
Apa ada hal lain yang mengganggu pikiran kamu?
Udah cukup, Bang Alif.
Bang Alif udah gak usah banyak alasan.
Kalau kita berjodoh, pasti kita akan ditemukan lagi sama Allah.
Dan semoga Bang Alif bahagia sama perempuan itu.
Yaudah kalau gitu Najwa masuk dulu ya, Bah. Najwa mau istirahat.
Abah ini yang membesarkan kamu.
Pasti tahulah perubahan sekecil apa pun yang terjadi pada putri Abah.
Mau apa kalian malam-malam datang ke sini?
Astaga, bikin gua kaget aja. Gua pikir hantu kuburan.
Ini dia kuburan yang gue maksud tadi siang.
Heran, warung gua kok hari ini sepi banget ya.
Pada ke mana sih orang-orang nih?

ke kanan terus
selamat berant tonight

ada orang orang buyers
atau ada garanya yang kecil
Wah.
aduh aduh aduh aduh
Udah tua tapi jago silat untuk melindungi baby.
Ntar malam kamu.